Pemuda, ke mana langkahmu menuju?
Apa yang membuat engkau ragu?
Tujuan sejati menunggu sudah.
Tetaplah pada pendirian semula.
Di mana artinya berjuang.
Tanpa sesuatu pengorbanan.
Ke mana arti rasa satu?
Ke sana langkahmu menuju.
Tiada lagi rasa.
Ragu.
Tujuan sejatimu.
Menunggumu selalu.
Tetap teguh pendirianmu.
Masa depan yang akan tiba.
Digapai dengan penuh asa.
Yang selalu menantikanmu pemuda.
Menantikanmu pemuda.
yang sesuai menentikanmu pemuda
Keinginan luhur.
Kan terjangkau semua.